Sementara itu, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka melakukan sholat Id bersama masyarakat Solo di Pendopo Balai Kota Solo.
Gibran datang sekitar pukul 6.30 dan langsung duduk di barisan terdepan.
Anggota jemaah lainnya yang hadir merupakan perwakilan warga Solo yang diundang khusus oleh Pemkot Solo.
Protokol kesehatan dengan menggunakan masker dan jaga jarak antar anggota jemaah diberlakukan selama pelaksanaan sholat Id.
Bertindak sebagai imam adalah KH Agus Ma'rif. Adapun khotib oleh Dr. Andos Kiai Haji Dian Nafi, pengasuh Pondok Pesantren Al-Muayyad, Windan, Sukoharjo.
Sementara itu, mencegah penyebaran COVID-19, Gibran meniadakan pelaksanaan open house dan halal bihalal.
Silaturahmi dengan Bapak nanti seperti apa silaturahmi? Secara daring aja. Mhm. Sebelum pandemi kebiasaannya seperti apa, Mas? Ada sungkeman gitu barangkali, Mas? Ya sungkeman biasanya. Mhm. Ya ini di masa pandemi kita menahan diri dulu lah. Di rumah dulu aja. Ya, nanti halal bihalalnya secara daring aja. Tadi sejak pagi sudah teleponan sama Pak Jokowi? Oke. Belum, habis ini aja. Belum.